Kamu dalang dari semua ini.
Kalau kamu bukan pengecut.
Hadapi aku sendiri.
Jangan menjadikan Nyai Kembang sebagai alat runtah.
Kamu takut, vampir?
Bangunlah, Nyi Kembang.
Sekarang kamu lakukan semua tugas-tugasmu.
Kamu berhasil, Nyai Kembang.
Kamu dalang dari semua ini.
Kalau kamu bukan pengecut.
Hadapi aku sendiri.
Jangan menjadikan Nyai Kembang sebagai alat Runtah.
Kamu takut, Lampir?
Siluman yang ditakuti oleh golongan ilmu hitam.
Ternyata hanya siluman tua yang tidak bisa apa-apa.
Aku peringatkan sekali lagi.
Berhentilah memperalat Nyai Kembang.
Atau aku benar-benar akan membinasakanmu.
Dari awal kita bertemu.
Kamu selalu saja mengancamku dengan hal yang sama.
Sebaiknya kamu simpan saja semua impianmu itu.
Kamu benar-benar ingin menantangku?
Runtah. Nyai. Tuan, awas.
Tuan Adolf. Tuan. Mak Lampir.
Ya.
Wah!
Haa.
Cepat keluar dari tubuh Nyai Kembang.
Jangan sakiti Nyai Kembang.
Sudah cukup, Nyai.
Ayo katakan, Arimbi.
Kenapa dengan Mahardika?
Sayang.
Ayo. Ah. Ayo.
jangan dekat kamu
Keluar kamu.
Keluar kamu, Sembara!
Kembalikan anak gadis orang.
Mana Sembara? Suruh dia keluar sini.
Sembara sedang pergi.
Ada apa sebenarnya, Mbak Ros?
Sembara sudah bawa kabur anak gadis orang.
Suruh dia keluar.
Itu tidak mungkin.
Sembara tidak mungkin melakukan hal serendah itu.
Kamu jangan belain anak kamu ya.
Suruh Sembara keluar sekarang.
Atau kita semua masuk ke dalam rumah.
Aku sudah bilang.
Sembara sedang pergi, tidak ada di rumah.
Kamu jangan bohong ya.
Periksa di dalam rumah.
Keluar sekarang juga dari rumahku.
Aku udah akan pergi dari rumah ini.
Sebelum bawa Farida keluar.
Ngerti ra to?
Kami sudah periksa setiap sudut rumah ini.
Tapi tidak ada apa-apa, Nyai.
Kamu bener-bener kurang ajar.
Anak kamu sudah bawa lari keponakanku.
Mbak Ros, aku tidak tahu menahu soal itu.
Kalau begitu itu fitnah.
Ibu sama anak sama aja tukang bohong.
Buat dia bicara.
Inggih, Bu.
Sayalah Lindu Aji. Kalau saran.
Aku. Kamu ndak usah.
Ikut campur di sini.
Jadi lebih baik kamu pergi.
Saya tidak ada niat untuk ikut campur.
Tapi saya tidak akan izinkan siapa pun yang.
Itu sama saja kamu ikut campur. Serang dia. Baiklah. Ayo. Ya!
Pada ke mana kok pada kabur?
Eh, jangan kabur!
Ibu masih mau memperpanjang masalah?
Jika ibu memperpanjang masalah,
Ibu berhadapan dengan saya.
Maju sama saya, berhadapan sama saya.
Aku akan balas kamu sama keluarga kamu.
Apa sebetulnya yang terjadi?
Sampai Ibu Rosmina datang membawa tukang pukul.
Kenapa dengan Sembara, Bi?
Sembara dituduh membawa kabur Farida.